Ibu. Ibu. Ibu. Ibu. Ibu bangun, Ibu. Ibu. Ya Allah.

Dalam bayanganku, apa itu artinya?
Sebenarnya siapa yang melakukan gerakan itu bersamaku?
Apakah benar anak perempuan itu?
Loh, gerakan itu.
Gerakan tangan itu, Om, harus berduaan, nggak bisa sendirian, Om.
Gerakan ini.
apa dia anak aku

dia anak aku
Aku.
om mau sekali lagi
om jelek itu terakhir om

Oh, mau sekali lagi?
Om jelek.
Zaira.
itu ada akhirnya ya
Buat apa kamu peluk-peluk anak saya?
Jangan berani-berani kamu sentuh anak saya.
Siapa kamu sebenarnya?
Kenapa kamu berusaha mendekati Zahira?
Saya tidak ada maksud apa-apa.
Saya memeluk dia karena saya berterima kasih.
Dia sudah menghibur saya.
Kamu pasti ada niat lain.
Tampang seperti kamu.
Jangan pernah kamu dekati anak saya, Zahira.
Mas, ada apa ini kok ribut-ribut?
Bu Leni, siapa orang ini sebenarnya?
Mantan suami ibu atau bukan?
Karena Bu Leni tidak akan lupakan.
Apa yang pernah saya katakan dulu?
Bahwa saya tidak akan segan-segan bertindak.
Kalau ternyata orang ini adalah.
Mas Rusli ini benar-benar mantan suami saya.
Mohon jangan sampai terjadi salah paham ya, Pak.
Minta maaf sama Pak Prabu. Jangan sampai kesalahpahaman ini jadi berlarut-larut.
Orang ini orang yang aneh.
Kenapa?
Anak perempuan itu diakui sebagai anaknya.
Ini masalah yang aneh.
Tapi orang ini sepertinya benar-benar jahat dan berbahaya.
Saya tidak maksud apa-apa.
Saya peluk putri Bapak.
Karena putri Bapak sudah menghibur saya.
Saya minta maaf.
Semoga sekarang ibu baik-baik aja ya Allah.
Kumohon jangan sampai ibu kenapa-napa.
Aku udah kehilangan ayah.
Aku gak sanggup.
Kalau ibu kenapa-napa.
Jangan tinggalin aku, Mas.
Tunggu, tunggu Utari, Mas.
Apa salah kami?
Hidupku berantakan setelah Mas Iksan tinggal, Mas.
Eh, mau cari
Kamu sengaja kan mau tabrak saya?
Mau ngilangin jejak saya mencari suami saya.
Dasar kamu pembunuh.
Sekarang kamu mau bunuh saya juga kan?
Supaya saya tidak bisa membongkar semua kejahatan kamu.
Kamu harus ingat ya.
Tuhan pasti akan membongkar semua kejahatan kamu.
Dan kamu pasti akan terima karmanya.
Saya tidak pernah takut.
Kamu tantang saya, Utari.
Kamu menantang orang yang salah, Utari.
Kamu sudah menyinggung harga diri saya.
Dan saya tidak suka.
Saya jadikan khayalan kamu itu nyata.
Saya tidak bisa celakai Amira.
Saya tidak sanggup.
Ini kenapa sih?
Kalau Ibu mau apa-apa tinggal bilang sama Amira.
Nggak usah kabur-kaburan kayak gini, Bu.
Amira khawatir banget sama ibu.
Ibu bangun, Ibu.